Guguran awan panas Gunung Semeru ini terekam kamera CCTV milik petugas yang terpasang di Desa Oro-Oro Ombo dan Desa Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang pada Sabtu siang.
Material vulkanik gunung tertinggi di Pulau Jawa itu meluncur ke arah Besuk Kobokan.
Selain awan panas, letusan gunung juga terekam mengakibatkan terbentuknya kolom abu.
Menurut petugas Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG di Pos Pantau Gunung Sawur,
Gunung Semeru dalam 6 jam terakhir mengalami 26 kali letusan, 2 kali awan panas guguran, 5 kali guguran, 2 kali hembusan, 1 kali tremor harmonik, dan 1 kali gempa vulkanik dalam.
Petugas menghimbau masyarakat agar tidak melakukan aktivitas apa pun di radius 13 km dari puncak Gunung Semeru.
Tadi pagi terjadi guguran APD, ada guguran besar sampai 11.59 sampai jam 12. Dan sekarang ada guguran kecil.
Nah, untuk gugurannya sendiri itu berjarak antara 1.500 sampai 2.000 meter dari permukaan kawah. Seperti itu.
Gunung api Anak Krakatau di Selat Sunda kembali mengalami erupsi pada Sabtu pagi dengan tinggi kolom abu teramati lebih dari 2 km dari atas puncak kawah.
Atau lebih dari 2.157 meter dari atas permukaan laut.
Dari pengamatan visual CCTV yang berada di Kepulauan Krakatau, Gunung Anak Krakatau menyemburkan abu vulkanik yang berwarna kelabu ke udara dari puncaknya.
Data Kementerian ESDM PVMBG mencatat kolom abu teramati berwarna kelabu dengan intensitas tebal ke arah barat daya.
Lontaran abu vulkanik tersebut terekam di seismogram dengan amplitudo maksimum 65 mm dan durasi 68 detik.
Pada saat ini masih dalam kondisi Krakatau yang aktivitasnya tinggi karena masih terekam adanya gempa-gempa tremor menerus.
Jadi gempa tremor itu yaitu gempa yang terus-menerus, jadi ada pergerakan magma dari dalam perut bumi untuk mencapai ke permukaan bumi.
Jadi terjadi dorongan ke atas permukaan bumi.
Hingga Sabtu siang, Gunung Anak Krakatau masih berstatus waspada pada level 3 atau siaga.
Petugas mengimbau masyarakat dan nelayan dilarang atau tidak diperbolehkan mendekat dalam radius 5 km dari posisi kawah.